Lagi. Anak haram yang namanya Lia. Dan kita itu nggak ada apa-apa.
Maksud ibu? Tadi kakek Mulia datang ke ibu.
Dia kasih pohon ini untuk ibu.
Terus dia bilang kalau sisa hari-hari ibu adalah sejumlah daun yang ada di pohon ini.
Jadi kalau ada sehelai gugur, itu tandanya ajal ibu juga udah nggak lama lagi, sayang.
Gak mungkin hidup ibu tergantung sama pohon ini.
Lia, hidup itu seperti roda yang berputar, nak.
Kadang bahagia, kadang sedih.
Cuman kita sebagai orang yang beriman.
Harus kuat dalam.
Menghadapi segala sesuatunya.
Dan kita harus percaya.
Bahwa setiap rahasia Allah.
Pasti adalah yang terbaik buat kita.
Kayaknya hidup ibu benar-benar udah gak lama lagi deh.
Kamu gak boleh putus harapan begitu dong.
Bukan Alia putus harapan, Pa.
Tapi menurut Lia sekarang kita harus benar-benar terima kenyataan.
Kalau umur ibu tuh gak panjang lagi.
Karena Kakek Mulia sendiri juga udah ngomong yang sama.
Papa sendiri kenapa murung, Pa?
Mikirin apa sih?
Apa benar sisa hidup Ranti sudah begitu singkat?
Aku nggak boleh biarkan Ranti tahu soal Sari dan Ayu.
Aku nggak mau bikin Ranti sedih di saat-saat terakhir dalam hidupnya.
Aku harus sembunyikan semua ini dari dia.
Apa bener yang lo bilang barusan?
Kalau sebenarnya lo itu anak papa.
Kalau lo itu anak dari hasil pemerkosaan papa terhadap Tante Sari gitu.
Mer, aku tuh bener-bener gak bisa nerima. Aku tuh gak bisa.
Aku tuh lebih milih punya bapak tukang judi yang suka mukulin aku kayak bapak daripada laki-laki bejat kayak bapak kamu.
Kamu.
gue gak tahu yu
gua gak tahu yu
gue gak tahu yu
Gue bener-bener gak nyangka kalau papa bisa ngelakuin hal seburuk itu.
Selama ini aku mikir papa cerai sama mama itu karena kesalahan mama.
Tapi aku salah. Papa gak cuma selingkuh sama mamanya Lia, tapi perkosa Bu Sari juga.
Aku harus sangat hati-hati.
Aku harus jaga Lia dengan sangat ketat.
Supaya pengacara sialan itu nggak bisa menemuinya dan membeberkan semuanya.
Kok Ayu jam segini belum pulang sih?
Handphonenya juga susah banget lagi.
Jangan-jangan terjadi sesuatu sama dia.
Sampai terjadi apa-apa sama Ayu, kamu yang harus bertanggung jawab, Yos.
Mas, apa maksud omongannya tadi?
Kenapa jadi kamu yang harus tanggung jawab?
Mungkin karena aku harus bertanggung jawab sama keselamatan orang-orang yang tinggal di sini kan.
Ya, ya, itu mungkin maksudnya.
Om Fauzan ngapain sih geser-geser meja ke sini?
Om kan udah punya ruangan sendiri.
Oh, Lia.
Om dengar akhir-akhir ini di Jakarta lagi sering terjadi kerusuhan.
Kamu tahu kan, itu preman-preman mereka langsung masuk ke kantor-kantor dan mereka menculik para direktur kantor-kantor itu.
Makanya Om pindahin ruangan kerja Om di dekat kamu.

Kan? Juan, Papa tahu kamu benci.
Dengan Ranti. Tapi kamu nggak pantas.
oh makan si
Kalian untuk menikahi dia.
Emang cuma ada dia kan di otak Papa, ya kan?
Mir, kamu salah.
Tapi ada satu lagi.
Dan kita itu nggak ada apa-apanya, Mer.
Sampai kapan sih kalian akan terus marah?
Dan menyimpan dendam ini.
Papa tahu Papa salah sama kalian.
Tapi apa kalian nggak bisa menghilangkan dendam ini?
Dan kita bisa menjadi satu keluarga yang utuh kembali.
Pa, asal Papa tahu ya, Pa.
Kesalahan papa itu terlalu besar.
Kita berdua nggak mungkin maafin Papa.
Mer, mending kita pergi dari sini, Mer.
Gue tuh cariin lo dari kemarin.
Lo ke mana aja sih, kok gak pulang?
Kamu tuh gak usah pegang-pegang aku lagi.
Sama papa kamu yang kamu hormatin itu.
Lia mau tanya sesuatu sama Papa.
Ada apa, Li?
Sebenarnya ada hubungan apa sih antara Papa sama Ayu?
Tapi dia marah sama Lia.
Dan pas Lia tanya kenapa,
Dia malah nyuruh Lia tanya sama Papa.
emang ada apa sih pa
Mungkin dia hanya marah aja, makanya dia asal ngomong.
Yaudahlah, Pak, Lia mau ke kamar.
Ada yang mau saya bicarakan dengan kamu.
Sudah lama aku.
Menyusun keberanian.
Untuk melamar kamu, Ran.
Apa kamu mau menikah dengan aku?
Sebelum lo terima, lo harus tahu lebih dulu hal ini, Ranti.
Laki-laki yang ada di hadapan lo ini adalah laki-laki bejat di dunia.
Kalau lo pikir perempuan Yos itu cuma ada lo dan Ingrid.
Lo salah besar.
Karena masih ada perempuan lain yang Yos sembunyiin dalam-dalam dari semua.
tapi kalau aku tahu

ruah apinya gila

aduh ya ampun